Ya, ngomongin kudapan manis kekinian, ada banyak macamnya ya, mulai dari milk tea boba, es krim.
Boba, jelly boba, banyak deh. Tapi pernah nggak sih ngerasa bosen dengan minuman kekinian yang gitu-gitu?
Itu aja. Nah, kalau bosan, kali ini saya mau ajak Anda untuk nyari kudapan manis tradisional yang khas.
Indonesia. Dan ini merupakan kuliner yang rasanya nggak kalah dengan kudapan manis yang kekinian.
Penasaran? Yuk kita let's go. Akhirnya sampai juga nih di salah satu pusat kuliner di kawasan Tanah
Abang, Jakarta Pusat. Di sini ada es selendang mayang yang legendaris karena tidak hanya
Rasanya yang khas, di dalamnya juga dipadukan dengan berbagai buah segar seperti alpukat,
Nangka, dan durian yang menggugah selera. Saya mau mencoba meracik sendiri nih es selendang mayangnya.
Dan ternyata pembuatan selendang mayang tidaklah sebentar, membutuhkan waktu lebih dari 5 jam.
Porsinya jumbo karena tadi saya bikin sendiri. Kita langsung cobain ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Ini ada durennya gede banget, saya pas banget milihnya.
Segar. Nih, tambahin selendang mayangnya sama alpukat.
Jadi selendang mayangnya tuh lembut banget, kenyalnya pas, sama gurih santan ditambah.
Manisnya gula aren sama segernya buah-buahan di sini. Mantap.
Berdasar situs warisan budaya kemendikbud.go.id, kuliner manis satu ini merupakan
Kudapan khas Betawi sejak 1940-an. Dinamakan es selendang mayang karena terinspirasi dari
Cerita rakyat tokoh si Jampang Mayang Sari yang terkenal dengan kecantikannya. Khas Betawi, memang khas yang udah langka. Makanya yang peminat apa mau datang ke sini.
Salah satu pembeli mengaku kepincut dengan kuliner ini karena bosan dengan kuliner manis kekinian.
Yang serba instan.
Enak, selama ini saya juga suka makan kayak gini.
Cuma emang sulit untuk nyari-nyarinya nih udah langka.
Saya mau ajak icip kuliner bubur Syafar.
Di kawasan Benhil, Jakarta Pusat.
yang isinya rame banget.
Ada 8 item isian bubur loh.
Mulai dari bubur sumsum putih, pandan, mutiara,
Bubur kacang hijau, candil ketan, candil ubi ungu,
Ketan hitam, plus ditambahkan buah durian segar.
Sesuai dengan situs kuliner mamira.id.
Bubur syafar merupakan salah satu kuliner khas Madura.
yang terinspirasi dari kegiatan masyarakatnya.
Yang sering membagikan bubur aneka rasa.
Baik asin dan manis.
Pada sanak saudara di momen bulan Syafar.
Atau bulan kedua Muharram penanggalan Islam.
Nah, kali ini saya mau cobain bubur syafar durian.
Berbeda dengan bubur pada umumnya yang cenderung asin,
Bubur syafar cenderung manis.
Dan untuk mempertahankan cita rasa khasnya,
Pengolahan bubur syafar masih dilakukan secara tradisional.
Tanpa bahan pengawet.
Dan bahan-bahan yang dipakai masih bahan-bahan alami.
Dan juga tenaganya masih tenaga manusia.
Salah seorang pembeli mengaku.
Senang dapat kembali menikmati bubur.
Yang membuatnya bernostalgia di masa kecil.
Suka ini dari aku kecil tuh udah ada kayak gitu.
Jadi kalau makan ini tuh mengingat aku zaman-zaman masih kecil.
Seperti itu, dan rasanya pun aduh benar-benar khas banget di mulut.
Satu porsi bubur syafar durian dijual seharga Rp20.000 per porsi.
Bagaimana? Anda tertarik mencoba?
Freddy Cahya, Indra Setiawan, Imam Muhairib, Jakarta.